Yang juga kami soroti di Kompas Petang.
Saudara, bantuan belum terpenuhi semua warga yang tinggal di Rafah, Palestina.
Harus menikmati Ramadan dengan kondisi kelaparan.
Pengungsi di kota Rafah sampai saat ini masih dalam kondisi kelaparan.
Saat semua bantuan belum menjangkau semua wilayah tanda atau tenda pengungsian.
Sejak tahun 2023 pasca perang berkecamuk.
Warga di Palestina menikmati Ramadan dalam kondisi terburuk dan serba terbatas.
Tak tersedianya makanan, minuman, air, dan juga tempat tinggal yang tidak layak.
Harus mereka hadapi selama awal sampai dengan pertengahan Ramadan ini? إلى الأسوأ.
Di perbatasan Mesir Gaza pada Sabtu lalu.
Untuk menegaskan kembali seruannya untuk gencatan senjata kemanusiaan.
Dalam perang Israel Hamas.
Guterres juga turut membantu atau memantau pengiriman truk-truk bantuan.
Yang mulai masuk ke jalur perbatasan Gaza melalui Mesir.
Saat berada di sana, Sekjen PBB akan bertemu dengan para pekerja bantuan.
Di wilayah Rafah, Mesir yang terbagi menjadi dua bagian.
Telah menjadi pintu gerbang utama bagi pasokan kemanusiaan.
Ia meminta semua warga dunia untuk memberikan bantuan.
Dan segera membanjiri jalur Gaza dengan bantuan logistik, makanan, dan apa pun itu.
Thank you very much for what you're doing. Thank you.